Bentrok antar anggota ormas terjadi di Subang, Jawa Barat, berujung perusakan kantor.
Orang ditetapkan menjadi tersangka.
Dari rekaman video yang viral di media sosial,
Tampak puluhan orang berseragam ormas menyerang dan merusak kantor sekretariat mereka di Blok Jagal.
Kelurahan Karanganyar, Kecamatan Subang, Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Bentrokan diduga terjadi akibat ketidakpuasan terhadap kepengurusan baru.
Tiga orang terluka, sementara itu tiga sepeda motor dan sebagian bangunan rusak.
Yaitu 19 orang yang telah kami tetapkan menjadi tersangka.
Dan saat ini masih dalam proses pemeriksaan.